Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya akan masuk lebih dalam ke KIB yang terancam goyah.
Bang Doli, ini kita dapat informasi sebetulnya pada saat pertemuan di rumahnya Pak Airlangga ya pada saat itu ya, pertemuan KIB Yang terakhir ya. yang terakhir.
Antara Ketua Umum Golkar, Ketua Umum PAN, dan Ketua Umum P3 sempat ada komplain sebetulnya dari Ketua Umum Golkar.
Kok P3 deklarasi Mas Ganjar nggak bilang-bilang dulu ke kita?
Jadi ada komplain bahwa P3 ini nggak pamitan dulu ketika deklarasi Mas Ganjar.
Apa memang ada kebuntuan komunikasi ya di internal KIB?
Sampai ada satu partai yang deklarasi kemudian tanpa memberitahu teman koalisinya.
Saya kira pertemuan malam itu kan menegaskan bahwa KIB masih ada dan solid.
Artinya sejak KIB itu dilahirkan.
Sampai pertemuan terakhir kemarin, komunikasi antar Golkar, P3 dan PAN itu sangat intensif.
Ya, informal antar ketua umum pasti sering komunikasi.
Dan kita waktu itu juga punya tim kan yang untuk merumuskan banyak hal.
Ada komunikasi lah antara ketua umum Pak Mardiano dengan Pak.
Berarti pamitan dulu ketika kemudian P3.
Saya nggak tahu persis bentuknya, tapi komunikasi itu berjalan.
Kira-kira begitu. Oke, berarti ada komunikasi ketika P3 mau mengusung Ganjar Pranowo.
Iya, jadi tidak komunikasi antar KIB, anggota KIB itu tidak buntu, terus berjalan sampai kemarin pertemuan itu.
Kalau misalnya buntu terus dianggap ngambek dan kemudian dianggap nggak pamitan.
Segala macam kan pasti pertemuan itu nggak ada.
Dan kemudian hasil pertemuan juga menyatakan bahwa kita nggak sama-sama lagi.
Tapi faktanya kan sampai sekarang bisa.
Atau mungkin pertemuan itu ingin menunjukkan semuanya baik-baik saja meskipun tidak baik-baik saja di belakang layar.
ya memang untuk apa kita berbicara
untuk apa kita berpura pura memang baik baik saja
Enggak, saya pastikan komunikasi itu ada.
jadi pamitan ada pamitan
Ketika di Jogja kita Rapimnas itu hari Selasa malam kan sudah selesai.
Kita mengumumkan Mas Ganjar itu kan Rabu sore.
Nah, sepanjang malam itu Pak Ketua Umum itu hampir tidak tidur.
Karena berkomunikasi terus dengan Pak Zul, dengan Pak Erlangga.
Paginya pun karena kita berkumpul di sana, saya tahu persis komunikasi itu terjadi melalui telepon.
Sehingga sampai kemudian pada kesimpulan.
Kita pada waktu itu komplain karena kan sebenarnya agenda sudah selesai di Selasa malam.
Kenapa sih? Enggak, saya mau komunikasi dulu sama para ketua umum KIB.
Jadi P3, PLT Ketua Umum P3 Pak Mardiono secara resmi berkomunikasi melalui telepon dengan Ketua Umum Golkar.
Dan juga Ketua Umum PAN untuk pamitan mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai capres didukung gitu ya di 2024.
Dan kemudian di situlah ya udah kalau gitu kita Kamis ketemu deh biar semuanya lebih clear.
Saya mau ke Mas Romi lagi.
Mas Romi, tapi dengan deklarasi ini bukan berarti P3 siap pisah jalan ya?
Siap bisa jalan dengan siapa?
Dengan Golkar dan juga PAN.
Kenyataannya kan habis deklarasi kita kemudian ketemu, gimana mau dibilang pisah jalan.
Artinya bahwa ini kan bukan end of the road ya.
Ini kan masih panjang sampai tanggal 22 Oktober.
Penegasan bahwa KIB masih guyup rukun oleh ketua umumnya Mas Doli itu kan merupakan penegasan bahwa bisa jadi kita bertemu di satu titik nanti.
Karena toh kami semua berada di
Koalisi pemerintahan hari ini.
Artinya semangatnya P3 adalah KIB plus.
KIB plus PDI Perjuangan atau PDI Perjuangan plus KIB begitu?
Itu yang kemarin kita sampaikan.
Bahkan oleh Pak Mardiono sudah ditegaskan.
Kami juga mengajak begitu.
Dan moga-moga ajakannya sih berhasil ya.
Kan kemarin sudah disampaikan setelah 14 Mei sama Mas.
Ini setelah 14 Mei kabarnya ada partai lagi yang mau menyampaikan dukungan kepada Mas Ganjar Pranowo sebagai capres begitu ya.
Dan Sekjen PAN Mas Edi Suparno mengatakan bahwa.
Ada ajakan dari Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto agar PAN bergabung bersama dengan PDI Perjuangan dan juga P3.
Dalam satu payung kerjasama politik mendukung Mas Ganjar.
Berarti sudah ada kesepakatan itu?
Ya, aspek historisnya sangat kuat.
Pdi ini kan selalu berpijak kepada nilai-nilai perjuangan di dalam memerdekakan republik ini.

Ditinjau dari survei, persepsi politiknya.
Itu kan banyak ke teman teman PAN.
Dan di dalam pilkada ketika kita bersama dengan Partai Amanat Nasional.
Itu memperluas basis pemilih.
Sehingga banyak sekali kemenangan.
Demikian pula bersama dengan P3.
Karena tidak saling berimpit basisnya.
Dan kemudian hubungan Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Pak Jul.
Itu kan juga bagus karena dulu kita bersama sama merancang amandemen konstitusi secara terbatas.
Terkait dengan penetapan garis besar haluan negara atau pola pembangunan semesta berencana.
Dan haluan negara itu kan diproses.
Secara progresif kan zaman Pak Zul ketika menjadi ketua MPR.
Sehingga banyak aspek-aspek historis dan desain masa depan yang menyatukan kami.
Nah, mengapa setelah 14 Mei? Karena 1 sampai 14 itu kan seluruh partai politik berkonsentrasi pada pencalekan.
Meskipun saat ini kedaulatan di tangan partai itu betul betul dijalankan.
Ya, salah satunya karena Bung Doli ini juga sebagai ketua Komisi 2 yang membangun hubungan yang sangat baik.
Dengan KPU dan Bawaslu.
Nah, setelah 14 Mei itulah akan secara intens.
Kemudian dilakukan komunikasi politik hingga nanti sampai batas waktu tertentu.
Kerjasama politik dinyatakan sudah merepresentasikan baik keindonesiaan kita.
Juga aspek-aspek elektoral yang ada terkait dengan strategi pemenangan yang ada.
Baik untuk penggalangan grassroots, penggalangan rakyat maupun juga membangun opini melalui media.
Nah, dari situlah kemudian baru kemudian dilakukan konsolidasi.
Bagaimana Mas Romi tadi katakan, siapa yang akan mendampingi Pak Ganjar sebagai calon wakil presiden.
Sehingga sekarang ada waktu untuk melihat mata hati rakyat tadi.
Bagaimana sih kira-kira gambaran yang mendampingi Pak Ganjar Pranowo?
Apalagi nanti, ini kan dari para pengamat mengatakan dengan pengumuman yang dilakukan pada momentum.
Yang sangat tepat oleh Ibu Megawati Soekarno Putri, langsung terjadi pergerakan elektoral Pak Ganjar Pranowo.
Tapi berarti untuk PAN sudah ada pembicaraan lah ya.
Ada pembicaraan, kita sudah naik sepeda bersama, kita sudah saling telpon-telponan.
Hanya saja kan nanti kan juga ada pertemuan antara beberapa partai politik dengan Bapak Presiden Jokowi.
Di dalam memperkuat pertama legacy dari Presiden Jokowi, yang kedua di dalam membangun kerjasama bagi masa depan.
Kita sudah dengar ajakan PDI Perjuangan kepada P3 dan juga PAN, tapi PDI Perjuangan belum ada itu.
Ngomong di media-media ataupun di beberapa forum mengajak Golkar.
Kapan pun kita dalam pengertian sebagai suatu komunikasi yang sifatnya belum mengerucut pada kerjasama.
Ini pada sifatnya komunikasi dalam rangka penjajakan.
Ke Golkar juga sudah dilakukan. Bagaimana kita lihat hubungan antara Mbak Puan Maharani dengan Pak Erlangga.
Ini kan juga sangat dekat. Kemudian dengan Pak Lodewijk, kan beliau kan wakil ketua DPR.
Komunikasi sudah dilakukan dengan seluruh partai kecuali satu partai yang sudah mengumumkan Pak Anies Baswedan.
Karena sudah punya calon kan.
Tapi PDI Perjuangan dalam forum ini mengajak Golkar untuk bergabung nggak?
Ya, kita kan punya spirit gotong royong. Itu ditegaskan kemarin ketika ditanya media.
Ibu Mega mengatakan spirit gotong royong itulah yang dikedepankan oleh PDI Perjuangan.
Karena kita negara yang begitu besar di dalam mengelola pemerintahan negara dan terbukti.
Bekerja sama dengan PD Perjuangan itu sangat nyaman karena kami taat betul pada etika politik.
Golkar kalau Mas Doli mau tanya sekarang, sangat nyaman bekerja sama dengan PDI Perjuangan.
Kami ini nggak neko-neko untuk kemaslahatan bangsa dan negara.
Oke, saya mau ke Mas Hasan. Mas Hasan, ini Mas Hasto tadi nggak menjawab pertanyaan saya.
Dalam forum ini mau nggak mengajak Golkar bergabung? Tapi ini spiritnya gotong royong soal kerjasama politiknya.
Ada yang mengatakan bahwa PDI Perjuangan lebih serak tampaknya mengajak dari KIB ini P3 dan juga PAN ketimbang Golkar.
Anda melihatnya juga begitu nggak?
Kalau saya sih melihat.
Kemungkinan yang diajak memang PAN dan.
P3. Berarti Golkar memang kemungkinan nggak diajak?
Atau diajak terakhir mungkin. Oke. Ya, karena paling susah diajak lebih besar kan.
Kalau makin besar itu kan negosiasi harus lebih banyak juga.
lebih alat negosiasinya
Dialog juga negosiasi mungkin seperti itu.
Tapi saya mau kasih catatan, misalnya di elit itu komunikasi jauh lebih gampang.
Ketika sudah misalnya sudah jadi keputusan partai, itu mereka pasti ya sudah diikat lah jadi keputusan partai.
Tapi mungkin yang sulit itu nanti mengkomunikasikan keputusan partai ke konstituen masing masing.
Kalau misalnya baca data survei misalnya, konstituen P3 dan PAN itu belum ke Mas Ganjar.
Karena sekarang simbolis sekarang sudah ada Mas Ganjar tuh.
Jadi PR partai itu nanti ketika bergabung adalah elitnya bisa aja dengan mudah bilang, oh iya udah kita kerjasama dengan ini.
Tapi sejauh ini memang kalau dibaca, dibedah itu hasil survei berbagai pollster, konstituen P3.
Sejauh ini dan konstituen PAN sejauh ini belum ke Mas Ganjar.
Tapi itu survei yang mana, Mas Hasan?
Karena kemarin dari indikator politik dengan LSI dua-duanya memang mayoritas konstituen P3 memang ke Mas Ganjar.
Mungkin kita berbeda ya.
Jadi kalau menurut saya nanti PR-nya adalah komunikasi.
Bagaimana meyakinkan bahwa pilihan partai ini juga bisa diterima oleh konstituen masing-masing gitu.
Tapi mengajak Golkar terakhir bergabung itu memang karena alotnya negosiasi ya.
Itu yang membuat PDI Perjuangan mungkin lebih serap.
Atau mungkin karena melihat Golkar sekarang lagi asik dan mesra sama Pak Prabowo bisa juga kan.
Biarkan juga dulu dulu gitu.
Secara mazhab politik memang sulit ya menyatukan.
kan pernah kerjasama dua ribu sembilan belas
Jadi menurut saya sepertinya kalau kerjasama politik itu banyak partai itu bisa saja kerjasama.
Karena kita spektrum ideologinya kan nggak tegas.
Yang paling sulit kita lihat kerjasama itu dalam level pilpres ya, bukan dalam level pilkada.
Itu kan cuma PDIP sama PKS saja, sama PDIP sama Demokrat.
Tapi di level pilkada mereka ada.
Tapi di level pilpres memang belum bisa kita bayangkan.
Tapi sisanya menurut saya bisa bersama sama.
Kalau Golkar menurut saya sama PKS bisa, sama Demokrat bisa, sama Gerindra bisa, sama PDIP juga bisa.
Menyambung tadi yang disampaikan oleh Mas Hasan.
Karena Golkar sedang asyik berdekatan ataupun intens menjajaki pendekatan dengan Pak Prabowo.
Karena ingin kita dengar informasinya, sebetulnya Golkar ingin menjodohkan Pak Prabowo dengan Pak Erlangga dalam kontestasi Pilpres 2000.
Itu salah satu yang menjadi prioritas utama Golkar saat ini ya?
Nggak bisa disimplifikasi begitu.
Kan kalau dilihat apa namanya, apa yang dilakukan dalam seminggu ini kan sebetulnya kita berkomunikasi dengan siapa kemarin, kita ketemu dengan Pak SBY.
Jadi seperti yang saya katakan, ya Golkar ini berusaha terus membangun komunikasi sejak.
Dan itu yang dilakukan oleh Pak Erlangga.
Dan kami juga mengatakan bahwa kami partai yang sangat terbuka untuk bisa bekerja sama dengan siapa saja.
Jadi dengan siapa saja yang memang memungkinkan untuk kita bisa membangun kerjasama, ya tadi ada kesamaan visi dan segala macam itu.
Ya, itu sangat mungkin dilakukan oleh Partai Golkar.
Dan saya kira komunikasi misalnya Golkar dengan PDI seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Hasto juga.
Mas Hasto juga berapa kali ketemu dengan ketua umum kita.
Ya, saya berapa kali ke
Chandra bertemu dengan Pak Erlangga.
Jadi komunikasinya selama ini juga tidak ada hambatan sebetulnya kita berkomunikasi dengan siapa saja.
Oke, tapi ada perbedaan, terutama mungkin soal sistem pemilu ya.
Itu yang kemudian menjadi salah satu hambatan.
Ya itu kan sama juga kalau soal itu dengan P3 juga beda. Kalau misalnya dibagi dengan.
Tapi kan bukan soal itu sebetulnya, soal membangun Indonesia 5 tahun ke depan kan itu kan teknis saja ya.
Dan saya kira kita udah sama-sama legowo siapa saja.
Sembilan partai yang di mana yang di DPR itu sudah menyerahkan sebetulnya ke Mahkamah Konstitusi.
Mau hasilnya apa ya kita harus siap kan kira-kira begitu.
Tapi menjodohkan Prabowo dengan Erlangga Hartarto menjadi salah satu opsi politik Golkar.
Ya, kita belum bisa.
Masa nggak menjadi salah satu opsi itu?
menjodohkan prabowo dengan erlangga hartarto gak menjadi salah satu opsi
Sampai sekarang ditanya ya kita itu masih keputusan partainya Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Nah, itu juga mungkin yang sekarang kemudian.
Punya hambatan psikologis kita membangun kerjasama intensif dengan partai partai yang juga sudah punya calon presiden sendiri kan, kira kira gitu.
Nah, tapi kan sekali lagi politik ini kan mengelola kemungkinan ya.
Nah, ini yang sekarang kita bisa lihat.
Dinamika yang terjadi ini kan kalau tadi misalnya kita bicara road, ini roadnya kan juga masih panjang.
Masih banyak variable atau masih banyak momentum momentum yang bisa tercipta.
Dari banyaknya sekian variabel.
Yang sekarang masih belum menyatu menyatu kan, kira-kira begitu.
Mengelola kemungkinan itu berarti salah satunya membuka kemungkinan Golkar menurunkan target dari Pak Erlangga menjadi capres menjadi cawapres.
Kita ini pertama sudah punya keputusan.
Yang kedua juga kita paham realitas.
Realitasnya tidak bisa menjadikan.
Sulit. Ya enggak.
Artinya sampai sekarang kan kita tidak menutup mata, tidak menutup telinga melihat fakta.
Tetapi kita juga punya semangat.
Punya elan untuk bisa terus bekerja untuk keputusan partai.
Dan kita juga apa namanya melihat ini semua masih serba dimungkinkan, kira-kira begitu.
Selain menjajaki pendekatan ke Pak Prabowo gitu ya ataupun ke Gerindra.
Tampaknya Golkar mulai membuka pintu komunikasi dengan koalisi perubahan.
Makanya kemarin datang ke tempatnya Pak SBY di Cikeas.
Artinya membuka juga opsi mendukung Anies Baswedan?
Itu tadi saya katakan, semua kemungkinan, semua ketertarikan itu bisa saja kan.
Ini kan, tetapi intinya adalah sekarang ini sambil kita juga membicarakan soal pilpres.
Kita kan juga penting membicarakan tentang Indonesia ke depan.
Kita dalam membangun komunikasi itu kita banyak hal yang kita dapat.
Ya, artinya dalam dialog-dialog pertemuan antar ketua partai politik itu.
Juga yang bisa kita serap untuk menambah kekuatan visi misi kita dan kemudian narasi yang kita bangun ke depan.
Jadi kalau misalnya ketemu, ya sekarang kan kita udah ketemu juga semua itu.
Ketemu dengan PKS sudah, ketemu dengan Pak Surya Paloh dua kali.
Ketemu dengan Pak SBY juga sudah dua kali.
Sama AHY juga, AHY datang juga.
Ketemu dengan siapa saja sih?
Jadi kita semua ketemu sekarang.
Ketemu sama Bu Mega yang belum.
Ya, ketemu sama Bu Mega yang belum.
Jadi mungkin dalam forum ini bisa diinisiasi ya pertemuan antara Bu Mega dengan Pak Erlangga begitu ya.
Akan bertemu kedua pemimpin karena bagaimana juga kan cukup intens ya, Pak Airlangga Hartarto beberapa kali juga menyampaikan pesan.
Hanya kan di dalam masing masing partai kan juga punya agenda agenda terkait dengan pencalekan, kemudian juga penjajakan kerjasama partai politik.
Kami meyakini akan ada suatu momentum bagi para ketua umum partai.
Khususnya yang bergabung di dalam kerjasama mendukung Pak Jokowi saat ini untuk bisa bertemu dan kemudian merapatkan barisan bersama-sama.
Jadi menunggu waktunya Bu Mega ya?
Akan dalam segera.
Akan dilakukan suatu pertemuan secara bersama-sama karena bagaimanapun juga.
oh pertemuan bersama sama bukan antara bu mega dengan ketua bukalapak
Bersama-sama dalam rangka Idul Fitri.
Kemudian ada pertemuan para ketua umum partai, itu kan bagus.
Itu dalam waktu dekat akan dilakukan.
Jadi Bu Mega nanti sebagai tuan rumah.
Ada yang bersama-sama untuk menyediakan diri menjadi tuan rumah.
Ada yang bersama-sama menyediakan diri untuk menjadi tuan rumah.

Besok kita lihat ya.
Bersama-sama Pak Jokowi.
Oh, bersama-sama Pak Jokowi berarti.
Kalau pertemuan hanya dengan ketua umum PDI Perjuangan dan ketua umum Golkar belum kayaknya ya.
Bareng-bareng di situ kita bahas.
Mungkin di situ bisa menjadi pemecah kebuntuan ya.
Nggak ada kebutuhan.
Ini itu seperti mau bisnis.
Ada negosiasi, ada syarat-syarat kontrak untuk bisnis.
Ini kita berbicara national interest kita.
Berbicara bagaimana pilpres berjalan dengan baik.
Berbicara menghadapi tantangan bersama.
Pak Jokowi membuat legacy maksimum.
Ada kesinambungan dengan pemerintahan Pak Jokowi.
Maka kita bisa duduk bersama untuk mencapai suatu kesepahaman.
Mas Hasan, agresifnya Golkar dalam kurang dari satu minggu ya bertemu dengan Pak Prabowo.
Kemudian menjajaki pendekatan ke Pak Prabowo.
Terus kemudian datang ke Cikeas, ketemu dengan Pak SBY, dengan Mas AHY.
Apa yang bisa Anda lihat dari agresivitasnya Golkar?
Apakah kemudian Golkar merasa mulai kehilangan ini nih kendali atas peta koalisi?
Kalau saya sih tadi saya sudah bilang, mungkin ada tiga partai yang butuh posisi simbolik.
Tiga partai yang besar ini.
Dan ya walaupun misalnya keputusan Munas Golkar harus capres.
Tapi saya rasa bulan-bulan begini semua harus realistis.
Apakah kemungkinannya misalnya cawapres?
Iya, harus dibuka kemungkinan itu.
Jadi menurut saya sekarang kita harus fair lah.
Jadi kalau kemarin kita idealis semua kan.
Jadi kalau hari sekarang kita lihat kalau orang yang paling tinggi surveinya ya tiga orang itu.
Dari 3 tahun terakhir kan nggak ganti-ganti.
Tiga orang itu aja.
Beda-beda ranking itu urusan lain.
Tapi tiga besarnya tetap mereka.
Jadi kalau misalnya butuh posisi simbolik, saya rasa Golkar akan buka komunikasi ketiga-tiganya.
Yang Anda lihat ini Golkar hanya buka komunikasi kedua-duanya, yang ketiga belum?
Kan berarti belum bisa dikasih waktu sama ibu, pasti pengen ketemu sama ibu juga itu.
jadi anda melihat yang belum memberikan waktu sebetulnya pdip perjuangan
Atau Golkarnya.
Juga belum intensif nih mengejar.
Menurut saya kalau habis ini mungkin dikasih waktu sama ibu itu akan kelihatan bahwa memang akan bisa jadi bertemu dengan ketiga-tiganya.
Golkar itu kan kursinya nomor 2.
Pasti butuh posisi simbolik.
Mau nggak mau itu pasti butuh posisi simbolik seperti itu.
Jadi posisi simbolik ini bisa didapat dari mana?
Jadi kalau misalnya yang terlihat sekarang tiga orang ini.
Ya pasti akan membuka komunikasi dengan tiga pihak ini.
Buka komunikasi dengan Prabowo.
Buka komunikasi dengan.
ganjar dan juga anies
Kalau dengan Ganjar kan Ganjar baru Lebaran kemarin.
Kalau sebelumnya kan nggak tahu nih siapa yang dari PDIP-nya siapa itu kan belum tahu nih.
Kalau sekarang kan sudah tahu.
Jadi berarti habis ini juga menurut saya akan ketemu dengan PDIP.
Golkar juga berkepentingan untuk bertemu dengan PDI Perjuangan.
Saya yakin dua-duanya berkepentingan untuk ketemu.
Sama-sama berkepentingan.
Cuman kan memang pasti lebih mudah dulu negosiasi sama P3 sama PAN.
Sama Golkar itu negosiasinya berapa level lebih tinggi.

Ya Mas ya, sulit ya Mas.
Kita lihat kan politik ini harus tahu.
Jadi ini yang akan kita ciptakan.
Dua-duanya bertemu dalam satu titik.
Oke, kita harus jeda terlebih dahulu.
Nanti saya akan tanya ke teman-teman mahasiswa.
Bagaimana melihat peta koalisi yang goyah setelah deklarasi Ganjar Pranowo?
Jangan ke mana, tetap bersama kami di Political Show.